Akhirnya organisasi angkutan darat Organda DKI Jakarta menurunkan tarif angkutan umum.
Penurunan tarif ini dilakukan setelah pemerintah mengumumkan penurunan harga bahan bakar minyak Rabu lalu.
Mulai Jumat 1 April 2016, Organda DKI menurunkan tarif bus kecil Rp500.
Yakni dari Rp3.500 menjadi Rp3.000.
Adapun tarif bus kota turun Rp300 dari Rp3.800 menjadi
Rp500. Sementara itu tarif angkutan jenis taksi turun Rp500 per kilometer.
Dari Rp4.000 menjadi Rp3.500 per kilometer.
Ongkos buka pintu dan biaya tunggu taksi juga turun masing-masing menjadi Rp6.500 dan Rp42.000.